Waktu itu heboh. Tiba-tiba lo udah daftar jadi caleg di Partai Demokrat.
Padahal menurut salah satu anggota partai lo sebelumnya bilang.
Tapi dari satu berapa bulan ya? Berapa bulan sebelumnya gue udah dikeluarin dari komisi.
Udah tidak dianggap bagian dari Komisi 1 waktu itu.
Gue udah tidak punya hak bersuara.
Kayak cuma jadi anggota dewan yang kayak hantu gitu.
Kayak anggota dewan tanpa komisi, tanpa AKD, tanpa apa pun.
Tapi setelah itu bilangnya gue nggak dikeluarin.
Itu maksudnya apa gitu loh. Jadi gue
Nah, gue punya surat bahkan ke Mahkamah Partai.
Waktu itu gue ajuin, kenapa gue diginiin gitu.
Jadi gue waktu itu berperkara di Mahkamah Partai.
Jadi nanti setelah gue periode kedua, kalau gue nyalon lagi dari situ, nanti gue begini lagi.
Waktu itu sampai muncul berita ini loh.
Nasdem minta KPU gugurkan pencalekan Hillary Lasut karena pindah ke Demokrat.
Biasa itu senior-senior.
Karena ini di kamera dan gue nggak mau digugat.
Garis besarnya sih gue mungkin nggak bisa diatur ya.
Gue bukan orang yang terlalu bisa menuruti aturan kalau nggak make sense di gue.
Kalau gue ngerasa nggak ada faedahnya untuk gue atau masyarakat gue gitu loh.
Untuk apa gue seperti ini gitu kan.
Gue mau nolong masyarakat, kadang gue merasa gue yang ditekan, bukan yang di-support gitu loh.
Jadi kalau misalnya ada contoh gue perang sama petinggi yang tinggi banget, bintangnya banyak nih.
Karena ada masyarakat gue yang jadi korban misalnya.
Yang ditelepon untuk ditekan tuh bukan yang bintang itu.
Kenapa sih harus kayak gitu, kasar banget gitu segala apa gerakannya atau apa gitu kayak.
Kayak seakan-akan gue tuh kalau jalan tuh nggak ada apa ya.
Nggak ada nego-nego halusnya gitu loh. Iya.
Yang mau gue tolong juga masyarakat kecil, nggak ada kasus orang gede yang gue.
Bisa dibilang gue pendatang baru. Mungkin karena lo pendatang baru gitu.
Junior, anak anak kemarin sore gitu.
Emang iya sih kalau mau dibilang gue, kalau mau dibandingin sama mereka. Ada yang
Semuanya juga kalau waktu gue kayak marah-marah dikit di komisi pasti ada yang bilang,
Tapi kan gue dipilih masyarakat juga terlepas dari umur gue kan, Ji.
Harusnya kan 70.000, walaupun waktu itu belum 300.000 ya.
Ribu itu kan masyarakat juga gitu loh.
Ya kali gue diem-diem aja gitu.
Yang ada nanti gue dibilang sama lagi sama DPR DPR yang lain kan.
Pertanyaan gue selanjutnya adalah, kenapa Demokrat?
Karena waktu itu Demokrat sempat ada kelihatan.
Ada komunikasi sama capres yang sama dengan capres yang sebelumnya.
Jadi kalau gue keluar dari situ tapi ketemu lagi sama orang-orang itu,
Gue bakal pusing juga.
Jadi pas capres Anies ya waktu itu.
Nggak jadi sama Demokrat.
Tapi hampir-hampir juga gue udah daftar ke Gerindra.
Karena gue tahu untuk bisa daftar.
Bahkan sebelum Demokrat deklarasi dukung Prabowo.
Salah satu yang jadi pertimbangan ya.
Di partai yang lain udah ada si A, si B, si C.
Waktu itu di Demokrat di Sulut nggak ada kursi.
Jadi kalau gue masuk situ kursinya punya gue.
Lo ngerasa Partai Demokrat adalah partai yang tepat.
Bahkan lu membuktikan bahwa menjamin.
Partai yang satu lagi cuma beda sekitar 5 sampai 10 ribu.
Jadi kayak kalau ada satu orang lagi aja yang kerja di
Semoga pada denger lah ya ini. Waduh. Harus.